Dan masih berkaitan kasus pembunuhan, usai penemuan mayat seorang mahasiswi di toilet kampus Universitas Gadjah Mada Yogyakarta.
Sejumlah mahasiswa sudah kembali aktif di kampus.
Ya, dan beginilah suasana kampus sehari setelah penemuan jasad seorang wanita di kamar mandi lantai 5 gedung Pasca Sarjana Fakultas Matematika dan Ilmu Pengetahuan Alam.
Hingga Selasa pagi, di lokasi penemuan masih berserakan bubuk kopi yang dipakai untuk menghilangkan bau tak sedap.
Meski demikian, kegiatan belajar mengajar di ruang kelas yang berjarak hanya 15 meter dari lokasi tersebut sudah berlangsung.
Di depan toilet sebenarnya terdapat sebuah CCTV, namun polisi tidak bisa mendapatkan rekaman dari CCTV ini karena ternyata tidak berfungsi.